Jadi benar-benar pembelaan mereka itu seperti saya bilang di awal, benar-benar pepesan kosong.
Di awal perkara ini, semua masyarakat mengatakan kok nggak imbang pengacaranya.
Yang hadir ini semua pengacara-pengacara top.
Yang sudah puluhan tahun berperkara.
Yang di sana Refli Harun nggak pernah bersidang.
Pengacaranya kosong berapa itu?
Betapa hancurnya pembelaan mereka.
Inti pokok dari permohonan mereka adalah
Adanya kecurangan rakyat disogok dengan bansos.
Kalau Sami jadi pengacaranya.
Pengacara perkara yang street lawyer yang sudah puluhan tahun.
Harusnya saya akan kumpulkan 5 masyarakat dari tiap kabupaten.
Penerima bansos, terutama yang berpihak.
Mereka terpengaruh sama filsafat kosong dari Rocky Gerung.
Yang dibawa adalah filsuf Kristen, yaitu Romo.
Dibuktikan mau dicoba dibantah dengan psikolog.
Jadi benar-benar pembelaan mereka itu.
Benar-benar pepesan kosong.
Jadi jangan nangis kalau kalah.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas.